Terus hidung kamu.
Kamu basuh kedua telapak kaki kamu.
Kalian berdua pasti punya cara.
Untuk mengajak Laura.
Melakukan sholat dan juga mengaji.
Kalau sampai dia nggak mau,
Ya, agak keras sedikit.
Mudah-mudahan dia bisa mendekatkan diri.
Karena Om nggak mau disalahkan sebagai orang tua yang berdosa.
Karena Laura tidak mengenal agama.
Thank you.
Iya, kita udah capek bangunin Kak Laura.
Laura, Laura bangun.
Eh, Laura, kita tuh mau sholat subuh. Bangun.
Ya udah kalau mau sholat subuh sholat aja, nggak usah ganggu-ganggu gue kan. Ah.
Bangun, kita mau sholat sama-sama.
Bangun.
Mau pergi.
Oh my God! Oh my God! Ah! Kenapa sih lu basahin gue? Gue dingin tau, digigit nyamuk terus dari tadi malam.
Itu hukuman untuk orang yang nggak bisa dibangunin untuk sholat subuh.
Udah cepetan, udah sana.
Ayo cepet.
Laura, Laura bangun.
Bukan kayak gitu caranya untuk bangun orang sholat subuh.
Tapi dari tadi dia tuh nggak mau bangun-bangun.
Ya udah, Kakak yang bangunin.
Sekarang kamu ambil wudhu ya sama anak-anak.
Kita sholat dulu.
Ra, ini waktunya sholat subuh.
Kita jamaah yuk.
Aja mau tidur dulu.
Waktu subuh itu sempit.
Pergi deh, pergi sana dah. Cepet cepet.
Ra, kita sebagai umat Islam itu.
Itu tiang agama.
Gak mau.
Kamu itu harus ngelawan rasa ngantuk kamu itu.
Kalau kamu kalah, kamu itu dideketin sama setan, tau gak?
Ah! Setan! Nggak mau, takut.
Iya, makanya kita sholat yuk. Kita ambil air wudhu dulu.
Wudu. Apaan tuh? I don't understand.
ya udah aku ajarin yuk
Oke, pertama kamu basuh kedua tangan kamu.
Terus kamu kumur-kumur, kamu bersihin hidung kamu, terus muka.
Pertama tangan dulu ya.
Air hangatnya mana?
Aduh, ya iyalah. Ya udah.
Nggak pakai air hangat aku nggak mau. Bye.
Buatin air panas ya.
Eh, bule manja.
Ngapain sih ngambil air wudhu pakai air hangat segala?
Hemat air. Eh, minyak tanah tuh lagi langka.
Hemat dikit kenapa sih jadi orang?
Eh, aku tuh maunya kayak Rangga, tau nggak?
Soalnya nanti kulit aku bisa keriput.
Lagian, itu kan air sumur.
Nggak hygienic, nggak steril, tahu nggak sih?
Jadi harus direbus biar semua kumannya hilang.
Dasar bule manja.
Masa buat wudhu aja airnya harus anget?
Iya, Kak, bentar.
Nah, gitu dong dari tadi.
Ngebasuh kedua tangan kamu ya.
Terus kamu kumur.
Terus hidung kamu.
Yang terakhir, kamu basuh kedua telapak kaki kamu.
Pakai air dingin aja ya.
Ya udah, kalau gitu aku langsung sholat sekarang.
Soalnya aku tuh udah bersih, nggak kotor.
Nggak kayak gini caranya. Aduh, aduh, aduh. Pelan-pelan. Kenapa sih?
Bajunya kayak
Keren gitu, ada pink.
nggak bisa yang keren gitu

Kenapa kayak hantu?
Ini namanya mukena, Kak.
Kalau kita sholat, kita harus menutupi semua aurat pakai ini.
Laura, kamu tahu kan caranya?
Ya cepetan, lama.
Ikutin yang depan ya.
Ih, udah yuk susul aja yuk.
Ih, sok mana? Ke atas.
Hih, najis nggak mau gue. Banyak kuman, nggak higienis. Ih.
Ih, siapa tau aja di atas udah kakaknya Opi tahu.
Kakaknya Opi itu kalau dipoles dikit tuh kayak Brad Pitt.
Emang lo tahu Brad Pitt siapa?
Itu tuh yang suka main film.
Udah diem aja, nggak tau Brad Pitt aja belagu lo.
Udah jangan banyak tanya, lo ikut gue aja ya. Yuk.
Eh, ntar dulu.